Nah, artis selain jadi brand ambassador ya kan, buzzer dan lain sebagainya, mereka juga sekarang buka usaha nih.
Warteg alias warung Tegal bahkan jadi salah satu pilihan yang membuat mereka tuh berpikir kayaknya oke juga nih bisnis kuliner seperti itu ya.
Dan memang warteg sih nggak ada matinya.
Bisnis warteg pun kian hari kian diminati dan digandrungi termasuk oleh para artis.
Misalnya nih di Bali ada Tamara Bleszynski membuka warung nasi yang mengandalkan konsep rumahan.
Atau warteg mungkin ya, enak juga jadi Mbak Tamara.
Di Jakarta ada juga warung nasi yang dibuka oleh artis Usi dan Denny Cagur yang mengusung konsep yang unik.
Ani Surtini, warga asal Surabaya, tak melewatkan waktunya saat berwisata ke Bali untuk mengunjungi warung teh manis milik aktris Tamara Bleszynski.
Ani bersama sang suami tidak hanya memesan menu.
Nasi campur khas Bali, tetapi juga berkesempatan berfoto dengan artis idolanya yang pernah bermain dalam sinetron Hikmah pada 2014 itu.
Ya kebetulan tahu kalau yang punya teh manis ini seorang seleb, jadi nyoba-nyoba. Ternyata harganya masuk dan masakannya enak.
Masakan khas Bali, pertama sambal matahnya nih.
Kan di Surabaya nggak ada yang sambal matah, adanya kayak penyetan gitu.
Jadi khasnya Bali yang aku ambil gitu.
Dibuka sejak 9 Januari lalu,
Senski yang telah bermukim di Bali sekitar 7 tahun menyalurkan hobi makan dan memasaknya melalui bisnis kuliner Warung Teh Manis.
Dibantu sekitar 7 karyawan, termasuk tukang masak, Tamara tak segan menyapa setiap tamu, termasuk menyiapkan menu masakan dan membersihkan meja setelah tamu selesai menikmati hidangan.
Memang pada dasarnya memang doyan makan.
Satu, terus udah gitu doyan masak, suka masak.
Dan memang setiap kali saya keluar kota, saya selalu mengunjungi entah itu warteg atau warung yang ada di kota tersebut.
Warung teh manis ini menawarkan beragam menu Nusantara.
Seperti nasi campur, balado, sayur urap, dan rujak.
Dengan harga terjangkau, mulai Rp15.000 hingga Rp45.000 per porsi.
Berpindah ke ibu kota.
Ada bakul usi.
Milik artis Usi Sulistiawati yang berada di Jalan Dewi Sartika, Jakarta Timur.
Menu makanan Sunda ditonjolkan di sini.
Seperti nasi liwet, cumi lombok ijo, daging kecombrang, paru rujak, dan lain yang agak jarang kita temui di restoran Sunda lainnya.
Harga per porsi mulai dari Rp5.000 sampai Rp35.000 disajikan dengan prasmanan atau ala carte sesuai selera kita.
Usi mengaku memiliki cita-cita punya memiliki usaha kuliner.
Dengan cita rasa Indonesia sejak lama.
Namun mimpi ini baru terwujud September 2018.
Usi yang mengaku doyan masak jika sedang ada hajatan di rumah percaya diri.
Sajian di warteg modern miliknya berani diadu.
Sebab kebanyakan menu merupakan hasil resepnya sendiri.
Di awal pembukanya itu emang pasti ada selling point-nya itu pasti dari si sosoknya ini.
Cuman aku tuh memang tidak pernah mau apa ya, jadi.
Terlalu digembar-gemborin di awal Bakul Usi.
Karena kemarin aku bingung, bakul apa ya, bakul apa ya, bakul neng, bakul apa.
Udahlah Bakul Usi gitu.
Jadi bukan memang usinya yang ditonjolin.
Karena kayak gini, usinya ditonjolin tapi nggak bisa masak.
Tapi nggak tahu resep.
Tapi ya sama aja bodor gitu, cuman numpang namanya doang.
Kalau ini ayo diadu bareng-bareng mas, semua resep ini aku mah hatam semua ya.
Ngomongin resep-resep di rumah gitu.
Serupa dengan Usi, dapur Bang Jali milik komedian Denny Cagur juga ramai dikunjungi pecinta kuliner.
Dengan konsep warteg modern, Dapur Bang Jali menawarkan menu masakan serba pedas.
Hasil resep istri tercinta yang kerap dipuji oleh keluarga karena masakannya enak.
Ada menu ayam pedas Bang Jali, cumi atau kikil sambal ijo, teri pete kacamata, dan jengkol balado.
Harganya ramah di kantong karena menawarkan setengah atau satu porsi.
Harga paket bikin kenyang juga tersedia, mulai dari Rp15.000 sampai Rp25.000 untuk memanjakan mahasiswa di area Depok.
Denny mengaku tidak menyangka dengan respon konsumen sejak usaha warteg yang dibuka di Margonda Raya Depok.
Omsetnya terus meningkat sejak dibuka sekitar 6 bulan yang lalu.
Mulai dari rata-rata 8 juta rupiah per hari menjadi sekitar belasan juta rupiah per hari.
Nama besar sangat berpengaruh untuk promo di
Awal. Nah, tapi sekali lagi kita note.
Namanya bisnis makanan atau kuliner, kembali lagi yang akan menjadi raja adalah rasa.
Sebesar-besarnya nama Anda dalam berbisnis kuliner, kalau nggak enak orang nggak akan repeat order. Nah,
Itu yang udah gue tekankan dari awal mau berbisnis ini. Jadi.
Silahkan dicek deh kalau ke dapur Bang Jali kita nggak pernah pelit sama bumbu.
Ya, rasa adalah yang utama di bisnis kuliner.
Kepuasan mendapatkan kenikmatan di lidah yang konsisten akan membuat pecinta kuliner datang lagi dan lagi tanpa menghiraukan harga.
Hal ini yang nantinya akan membuat bisnis di balik nama besar artis akan bertahan di tengah persaingan industri kuliner.
Tim Liputan CNN Indonesia.